Saya nggak pernah menggelapkan uang restoran itu, Pak.
Pak Dimas sendiri yang melaporkan Anda dengan bukti-bukti yang sangat kuat.
Ini pasti salah paham, Pak.
Saya pasti ada yang fitnah, Pak.
Silakan bawa dia.
Pak, saya nggak bersalah, Pak.
Kamu berani-beraninya memasukkan.
Saya melakukan itu.
Karena saya melihat kerja Jubi.
Bagaimana Pak Jupri?
Saya akan menjalankan tugas ini dengan sebaik-baiknya.
Eh, Pak Dedi.
Saya ingin rumah-rumah kumuh di sini.
Untuk segera dihancurkan.
bagaimana pak jokrim
Di bantaran kali ini saya ingin bersih.
Ada buat Pak Deddy.
Sekali lagi kalian datang ke sini di daerah kami,
Kami tidak takut.
Darah kami jadi taruhannya.
Membawa surat perintah langsung.
Dari pimpinan pusat.
Membereskan barang-barang pribadi milik kalian.
Rumah-rumah bedeng yang di pinggir kali ini.
Akan kami gusur.
Wis dikei gon malah.
Ra setuju aku, mau aku.
Kami akan memberi waktu.
Kepada bapak-bapak dan ibu-ibu.
Untuk membereskan barang-barang pribadi kalian.
Baru kali ini aku marah sama kamu ya.
Tapi musuh.
Biar ku hajar orang tak tahu diri itu.
Kowe emang gak iso mbatalke perintah itu?
Kowe iki komandane barang.
Komandan barang.
Ora iso.
Kudune kok iso.
Saya tahu itu.
Saya hanya bisa memberi waktu.
Beberapa jam ke depan.
Untuk kalian membereskan.
Barang-barang pribadi milik kalian.
Karena kami tidak akan membongkar paksa.
Sementara barang-barang kalian.
Masih ada dalam rumah.
Lawan wes.
Woi.
Kenapa?
Apa? Yang di sana sudah digusur.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Kamu bilang nggak akan gusur kalau warga belum siap.
Iki opo?
Ini pasti ada kesalahan teknik.
Lagi.
tidak ada apa apa
Ini siapa yang suruh bongkar?
Kan belum ada perintah dari saya.
Saya mendapat surat perintah langsung dari pemerintah pusat.
Surat perintah itu diturunkan langsung kepada saya.
Kenapa ada surat susulan seperti ini?
Kalau masalah itu saya kurang mengerti, Komandan.
Kamu hancurkan semua ini.
Caranya bukan seperti ini.
Berhak memberi peringatan kepada mereka terlebih dahulu.
Alah, kelamaan itu komandan.
Bentar, bentar, bentar, bentar.
Sekarang jadi urusanku ini.
Saiki dadi urusan pribadiku.
Saudara Suri, Anda saya tangkap.
Pengeroyokan dan provokasi.
Selamat siang, Pak Anto.
Ada apa ya, Pak?
Saya dari kepolisian.
Datang kemari untuk menangkap Anda.
kalau tidak mau jawaban
Pak, saya nggak pernah menggelapkan uang restoran itu, Pak.
Pak Anto, Pak Dimas sendiri yang melaporkan Anda dengan bukti-bukti yang sangat kuat.
Ini pasti salah paham, Pak. Saya pasti ada yang fitnah, Pak.
Silakan bawa dia.
Saya mau dibawa ke mana, Pak? Ayo, ikut saya. Pak.
Saya nggak bersalah, Pak.
Tolong jawab pertanyaan saya.
Kamu berani-beraninya memasukkan tanda tangan saya.
Saya melakukan itu.
Karena saya melihat kerja Jubi sangat lambat dan lelet, Pak.
Dan dia juga tidak merobohkan tempat itu.
Karena dia tinggal tempat situ, Pak.
Kamu tidak berhak memasukkan tanda tangan saya.
Tahu, ini melanggar hukum.
Saya minta maaf, Pak.
Dan saya tetap.
Akan mengadukan kepada pihak yang berwajib.
Lah itu kan Jupri.
Mas Jupri dibebaske.
Kok gak bersalah?
Akhirnya kamu bebas juga, Pri.
Supri itu wah, kan terkenal baik di sini kan.
Gak pantas dia masuk penjara.
Iya, Pak Dimas.
Ada apa, Pak Dimas?
Coba kamu perhatiin TV.
Itu Jupri bukan?
Mas, kamu udah dateng?
Aku dari tadi tuh udah ngeliatin kamu nyapu.
Kamu udah bebas, Mas.
Polisi tuh akhirnya nangkap si Dedi nih loh.
Dia tuh yang memasukkan tanda tangan pimpinan.
Syukurlah, Mas, kalau kamu udah bebas. Iya.
Aku udah masakin masakan kesukaan kamu di dalam.
Kebetulan dia lapar banget.
Kok ngerti aku tinggal ning kene saiki?
Iya, Pri, saya dikasih tahu warga.
Dan saya disuruh Pak Dimas untuk mengajak kamu ke kantor.
Jadi manajer, Pak.
Nyuwun sewu, Pak. Bapak tidak salah sebut kan, Pak?
Enggak, saya nggak salah sebut kali ini.
Alhamdulillah, saya siap, Pak.
Besok kamu mulai kerja.
J, Pak, besok saya pasti datang.
Oh, kamu yang ngambil rumahku.
Kok Mbak jadi kayak gini, Mbak?
Mbak, mbak, mbak.
Mbak Rita, Mbak Rita. Ada, Mbak. Mas Mbak.
Kalian ngambil rumah.
mas anto ada di sini
Mas Anto tuh.
Enggak.
Aja, Pak.
Bisa jadi kayak gitu ya, Mas?
Ya, waktu Mas Anto ditangkap polisi itu di depannya Mbak Rita.
Makanya sekarang dia stres.
Kasian banget ya, Mas.
Udah masuk yuk.
Warga-warga yang pindah dari sini pada ke mana semua ya?
Kurang tahu ya, Pak. Kayaknya masih di sana, Pak. Oh ya sudah. Mari, Mas. Ya, Waalaikumsalam. Assalamualaikum.
Sak dhewe ning ngendi iki? Ngerti aku juga.
Pindah ngendi? Aku ora ngerti lah. Terus, Jupri. Piye kabarmu? Apik, Beb. Kita udah nggak punya rumah lagi.
Be. Iya, wis sing sabar. Aku wis ngerti kabeh.
Ada sesuatu yang mau saya tunjukkan pada kalian.
Wes mlaku wae. Ya. Ya. Ayo, ayo, ayo. Saya memang sengaja mempersiapkan restoran ini untuk kalian semua. Supaya kalian tuh bisa
Kerja di sini.
Sekarang tentang masalah tempat tinggal, kalian tidak perlu khawatir. Ya.
Restoran akan memberikan kredit rumah murah untuk kalian. Enak toh?
Dengan sistem pembayarannya syariah. Gimana?
Pri, ini benar. Kok kamu bisa ngasih keputusan kayak gitu?
Memangnya kamu udah jadi manajer apa?
Alhamdulillah, Rus. Aku sekarang udah jadi manajer di sini.